Assalamualaikum Pak Ustadz.
Iya, Pak Saum.
Sudah masuk waktu zuhur.
Allahu Akbar, Allahu
Nanti kamu kalau udah tua gitu tuh, Ceng.
Kayak Pak Kemet.
Pak Ustadz atau Kang Dadang.
Alhamdulillah, Dang, saya tuanya kayak Pak Kemet, Dang.
Iya, kayak Pak Ustadz, doi, kayak Pak Ustadz.
Daripada Dadang, udah tua mirip dirinya sendiri.
Udah tua, Ceng. Emas saya mana, Ceng?
Kalau saya tuanya mau kayak akum ah.
Boleh ya, Kum?
Jangan atukum, nanti saya pusing sama kamu.
Dari sekarang juga saya pusing.
Permisi ya, Kum ya.
Duluan ya, duluan ya.
Kayak anak kecil harus diingetin.
Kok nggak dimakan?
Emak teh belum makan.
Mau Dede suapin?
kenapa namanya rotet abisan
Mudah-mudahan.
Kabarnya emak gimana?
Atau Dede yang sakit?
Alhamdulillah Dede juga gak sakit.
Dede setiap hari datang ke kebun.
Hari ini enggak.
Terjadi apa-apa sama Dede.
Atau mungkin dede sama emak lagi sakit.
Tapi sekarang teh bersyukur.
Ternyata tidak terjadi apa-apa.
Kang Bagja mau duduk dulu.
Akang teh langsung balik aja ke kebun.
Soalnya masih banyak yang mau dikerjakan.
Salam sama emak.
Iya Kang, nanti Dede sampein.
Oh iya Bu Dokter, Bu Guru Yola sudah pulang dari Jakarta.
Oh ya? Tadi aku ketemu di jalan.
Kalau gitu nanti sore kita ke rumahnya yuk.
Sebentar ya, Dok.
tidak ada yang mau berbicara
Kalau Kang Mul akan berubah.
Entin mau balikan lagi sama Akang.
Lagi istirahat, Pak Sekdes?
Sebentar ya, Kang.
Saya teh manis aja ya, Ce.
Oh iya, sebentar.
Silahkan duduk, Pak Sekdes.
Terima kasih, Kang Asep.
Kebetulan saya mau pamit.
Masih banyak kerjaan.
Mari Kang Asep, Kang Tatang.
Kang Mul pamit dulu ya.
Kalau masih saling cinta mah, Ce.
Balikan lagi aja, Ce. Kang Asep. Pak Sekdes.
Kelihatan masih cinta sama Ceu.
Aku